Olahraga rutin di pusat kebugaran mungkin sudah menjadi rutinitas bagi sebagian kaum urban.
Namun bagaimana jika berolahraga di ruang terbuka tanpa alat?
Serta hanya mengandalkan berat badan saja?
Informasi dari komunitas Cadence Street Workout sekaligus menutup CNN Indonesia Sport hari ini.
Saya Anita Mai, selamat malam, selamat berakhir pekan, dan salam sport.
Calisthenics atau street workout merupakan metode latihan beban yang menggunakan berat badan sendiri untuk mencapai target yang diinginkan.
Gerakan-gerakan street workout yang biasa dilakukan dalam latihannya adalah pull up, chin up, dip, squat, dan crunch.
Hasil dari latihan ini adalah otot yang kuat dan kencang.
Karena latihan ini.
Menargetkan kekuatan otot.
Seiring dengan berkembangnya gaya hidup sehat kaum urban,
Street workout menjadi salah satu pilihan yang menyenangkan untuk berolahraga.
Selain bisa dilakukan di mana saja, olahraga ini biasanya dilakukan bersama komunitas.
Salah satu komunitas street workout yang rutin menggelar latihannya adalah Caden Street Workout.
Berdiri 2014 silam, Cadence sudah memiliki puluhan anggota aktif.
Mereka biasanya menggelar.
Latihan di Taman Gandaria, Jakarta Selatan setiap Selasa dan Kamis malam.
Dan untuk bisa ikut latihan bersama mereka, tidak dipungut biaya apa pun alias gratis.
8, 9, 10. Sip. Itu.
Tadi salah satu menu atau gerakan dari teman-teman komunitas Cadence Street Workout.
Kebetulan sekarang kita sudah berada dengan salah satu foundernya.
Pertama kali gue nyobain gerakan.
gerakan ini seru banget ya
Ini gerakan yang bisa melatih otot, terus juga kardio sekaligus gitu ya.
Hari ini kita kebetulan lagi di leg day, jadi Leg day tambah di fat loss. Leg day.
Jadi karena ini juga ada menu kardionya, cewek-cewek ini banyak yang suka.
Komunitas cewek-ceweknya juga banyak banget.
Tapi kalau komunitas Cadence sendiri, street workout, itu kan ada banyak di Jakarta ya. Yep.
Bedanya dengan komunitas street workout lain apa sih?
Nah, kalau di Keiden mungkin kita ada tambahan di endurance ya, di cardio.
Jadi kalau di street workout lain itu ada menu main course ada pull up, push up.
Kita ada push up, pull up, sama burpees.
Nah, jadi di main course-nya di 50-50 sama di strength-nya gitu.
sama di strength nya
Jadi nggak heran ya, kelihatan otot-ototnya pada jadi semuanya dan juga bentuk tubuhnya juga jadi lebih ideal ya.
Oke kalau gitu.
Kita lanjutin lagi.
Oke, kita lanjut lagi olahraga yuk.
Guys, guys, yuk lari yuk. Ya mulai ya.
Beberapa anggota Cadence sudah merasakan.
Manfaat dan keseruan olahraga ini.
menariknya sih karena rame rame aja sih latihannya
Di sini latihannya. Terus juga kan biasanya kalau orang olahraga sendirian itu kan males, jadi karena di sini rame-rame jadi lebih semangat.

Bareng-bareng kan otomatis setiap hari muncul ide-ide baru.
Misalkan mau latihan A, nanti dikombinasikan dengan yang B.
Ya pokoknya nanti bakal muncul banyak ide lah.
Selain bisa berlatih bersama,
Di sini juga setiap anggota bisa berbagi gaya hidup sehat, bisnis, atau sekedar wisata kuliner.
Itu dia tadi ya komunitas Cadence Street Workout.
Yang bisa menjadi alternatif bagi kita semua yang berada di sekitar Jakarta.
Lebih khususnya Jakarta Selatan, karena mereka berlatih setiap hari Selasa dan juga Kamis di Taman Gandaria.
Semua orang boleh datang asal datang pakai baju olahraga dan juga gratis.
tidak dipungut gaya apapun
Dan yang lebih serunya lagi, waktunya diadakan di malam hari setelah jam kerja dan juga di ruangan terbuka seperti ini.